Sementara itu di Aceh, pemirsa, seekor bayi kambing membuat warga desa geger karena wajahnya dianggap mirip manusia.
Warga desa Gunung Pundung, Aceh Selatan, Aceh, dihebohkan dengan adanya seekor bayi kambing yang lahir tidak seperti biasa.
Anak kambing ini lahir menyerupai manusia, tidak memiliki bulu seperti lazimnya kambing dan memiliki telapak seperti kuda.
Menurut Samsul Bahari, pemilik kambing, awal mula kelahiran bayi kambing pertama kali diketahui oleh istrinya pada Jumat 23 April 2022.
Melihat wajah bayi kambing yang tak wajar, sang istri lalu memberitahukannya.
Setiap Jumat hari kira apa, jam 1. Jam 1, Pak. Ini untuk fisiknya sendiri bagaimana, Pak? Seperti manusia. Seperti manusia? Iya. Badannya ya seperti kambing. Kakinya sebelah ini, sebelah kiri, tangannya seperti tapak kuda.
Keanehan ini tentunya mengundang warga sekitar untuk datang ke kediaman Samsul Bahri hanya untuk sekedar melihat bayi kambing unik ini.